Kami awali CNN Indonesia Prime News kali ini dengan pernyataan Wakil Presiden Jusuf Kalla yang menuding sejumlah pengusaha.
Melakukan upaya pembebasan sandera dengan memberikan uang tebusan.
Wapres menegaskan pemerintah tidak ikut memfasilitasi usaha itu.
Adalah Wakil Presiden JK yang menyebutkan bahwa pemerintah memang saat ini sedang menimbang sejumlah opsi.
Agar penyanderaan tidak terus terulang, termasuk soal ancaman penghentian pengiriman batubara.
Yang akan menghambat pertumbuhan ekonomi di Filipina.
Selain itu, Jusuf Kalla menyatakan ada indikasi pengusaha swasta yang kapal dan karyawan yang dibajak perompak.
Ikut bernegosiasi atau memberi uang kepada penyandera.
Apa pun upaya permisif dari pemerintah dinilai turut mempengaruhi terulangnya penyanderaan warga negara Indonesia.
Pemerintah tidak pernah melakukan negosiasi uang. Pemerintah tidak pernah.
Tapi pengusaha-pengusaha itu mungkin saja.
Tapi saya yakinkan adalah 100% pemerintah tidak pernah bernegosiasi, berbicara tentang uang.